Sepertinya Jeffrey Justin dan Mayfrey Syari masih berada di luar di Puro Mangkunegaran dan saat ini juga masih banyak sekali tamu-tamu yang memberikan selamat.
Dan kita juga sama-sama menyaksikan ya bagaimana tamu-tamu undangan ini memberikan selamat dan juga doa kepada masing-masing pengantin.
Spesial juga tadi pasti adalah momen saat bertemu dengan kedua mempelai ya Pak, Ibu ya. Apa tuh tadi yang disampaikan, diucapkan, dan apa yang disampaikan oleh keluarga yang berbahagia?
Saya sampaikan selamat tentu saja, seperti juga yang lain, tapi juga selamat lega bahwa tugas besar yang dipegang oleh Pak Jokowi, Ibu Iriana hari ini sudah tuntas.
Putra bungsunya sudah menikah, sudah mentas kalau bahasa Jawanya.
Udah mentas dan sekarang memulai keluarga menjadi Mas Kaesang kan asalnya pribadi sendiri, sekarang jadi kepala keluarga.
Jadi saya melihat ini lebih dari sekedar pernikahan saja, tapi Pak Presiden dan Ibu telah menuntaskan amanat yang diembankan, dan rasa lega itu pasti Batik bermotifkan parang, baik mulai dari parang putih sampai parang barong ya, karena itu hanya untuk keluarga dari Puro Mangkunegaran saja. terlihat di dalam suasana yang muncul dari mereka berdua. Baik, dan pada kesempatan pagi siang hari ini.
Tadi kata-kata yang disampaikan Pak Presiden saat Pak Anies mengucapkan
Selamat gimana tuh Pak? Kalau boleh reka ulang kita di sini Pak.
Oh, matur nuwun, Pak Anies sudah disempatkan untuk hadir, selamat, ya begitulah. Terus kemudian chit-chat sedikit, selamat gitu aja.
Tapi kita nggak boleh dengar bocorannya Cici tentang apa ya, Pak ya.
Ya ini kan namanya juga pernikahan. Iya, pernikahan gitu. Itu kan ngasih ucapan selamat juga cepat bergerak dan jangan lama-lama, kasihan antriannya panjang. Kalau misal benar. Kalau
Benar. Kita Dan. Panjang.
Silahkan Ibu, gimana Bu tadi kalau Ibu, Bu?
Ya tadi Masih cukup banyak yang akan memberikan.
Pengantinnya cantik sekali.
Mas Kaesang juga ganteng.
Jadi insya Allah kita ikut bahagia dan insya Allah ini jadi tanda awal keluarga bahagia yang langgeng nantinya.
Yang mencuri perhatian itu kegiatan atau resepsi yang mana?
Coba mungkin mencuri perhatian apakah
Rangkaiannya ataukah nanti malam nanti mungkin apakah Ibu kembali hadir atau habis ini langsung ada panggilan tugas? Oh, saya hadir cuman yang sekarang ini nih.
Saya lihat cantik sekali bajunya, apa.
Dan rangkaian acaranya juga ya.
Karena acaranya itu Pakai Jawa.
Betul, menggunakan adat Jawa yang lengkap.
Dan kita tahu di dalam adat Jawa itu setiap prosesi ada maknanya.
Jadi ini bagi kita semua yang menyaksikan lebih dari sekedar upacara pernikahan.
Tapi ini sebuah kesempatan untuk menyaksikan salah satu puncak kebudayaan.
Dalam sebuah upacara pernikahan.
Kalau Pak Anies mengaitkan dengan karakteristik warga Solo.
Ini tuh apa sih Pak yang harus diapresiasi bagi warga Solo nih?
Ya, kan tentu saja menjadi kebanggaan ya.
Bagaimana Bapak Presiden memilih untuk mantu di Solo.
Walaupun secara keseharian tugasnya di Jakarta.
Tapi ketika mantu, mantunya di Solo.
Warga Solo juga ikut merasakan.
Tadi sepanjang jalan dari mulai depan Sriwedari semua penuh dengan masyarakat.
Jadi ini menjadi perayaan bagi semua.
Mungkin ada doa atau harapan yang disampaikan kepada kedua mempelai.
Dari Ibu, silakan Ibu.
Insya Allah ini adalah perkawinan yang akan membawa kebahagiaan, membawa keberkahan bagi keduanya.
Dan juga nanti dikaruniai anak keturunan yang soleh dan soleha.
Dan pesan buat Kaesang sama Erina.
Apa nih, Pak?
Tadi saya sampaikan.
Cinta itu bukan kata sifat.
Cinta itu bukan kata benda.
Cinta itu kata kerja.
Karena itu kerjakanlah.
Berbuatlah untuk merawat sehingga cinta itu tumbuh berkembang.
Terakhir, kalau tips dari Pak Anies dan juga Bu Ferry untuk terus mempertahankan cinta sebagai kata kerja tadi.
Kalau lagi ada.
Hal-hal seteru gitu.
Kira-kira apa tipsnya untuk biar cepat baikan?
Jangan nginep seterunya.
Jangan keluar pintu.
Cukup berapa jam gitu, Pak?
Terima kasih banyak.
Bincang-bincangnya Pak Anies dan juga Bu Ferry.
Selamat kembali mungkin menikmati rangkaian acara.
atau mau langsung lanjutkan
Langsung siap-siap nih menuju bandara.
Langsung ada agenda selanjutnya ya Pak ya. Ke Jakarta.
Terima kasih banyak Bapak sudah berkenan.
Terima kasih, Ibu.
Terima kasih.
Terima kasih. Pak Anies, Terima kasih. Tugas.
Dan lancar semua.
Terima kasih banyak.
Boleh Bapak saya bantu?